KPU daerah melaporkan KPU Republik Indonesia atau
Pengawasannya kita dengan segala daya yang ada telah melakukan itu di seluruh wilayah Republik Indonesia.
Indonesia memperlihatkan atau memperdengarkan pengakuan dari salah satu saksi yang mengatakan ada intimidasi secara langsung.
Yang disampaikan oleh komisioner KPU.
Republik Indonesia. Saya coba.
Sampaikan. Saat itu disebut dalam
Satu pertemuan kepada seluruh.
Anggota agar tegak lurus, patuh.
Terhadap perintah. Jika tidak
Patuh akan dirumahsakitkan.
Apakah diksi di rumah
Sakitkan itu layak dan
Pantas diucapkan oleh seorang penyelenggara.
Negara. Baru ketika
Dikonfirmasi oleh teman-teman jurnalis.
Disampaikan itu hanya bercanda.
Yang bersangkutan adalah seorang penyelenggara.
Negara, bukan seorang.
Pelawak yang bisa.
Dapat dengan mudah melontarkan.
Ucapan-ucapan seperti itu.
Maka dari itu tim hukum.
Juga tadi siang bergerak.
Ke DKPP melaporkan.
Dugaan pelanggaran kode etik.
Intimidasi tersebut. Pemilu.

Integritas, peran kita semua.
Sebagai masyarakat memastikan.
Lembaga pemilu itu.
Tidak diisi oleh orang-orang.
Yang tuna integritas.
Pak Toto, sebenarnya sejauh apa investigasi
Yang dilakukan Bawaslu. Bagaimanapun.
Kan informasi ini sudah.
Beredar dan kalau misalnya.
Yang beredar di.
Media yang saya kutip dari.
Ketua Bawaslu sendiri. Bawaslu.
Tingkat daerah ada nggak sih perintah
Itu buktinya apa? Katanya ada.
WA yang beredar, mana WA-nya? Kan tidak ada.
Maksudnya sejauh apa kemudian.
Bawaslu betul-betul serius.
Untuk menganggap memang masalah.
Ini ada dan melakukan investigasi.
Atas masalah ini, Pak Toto?
Pertama, salam terima kasih kepada
Mas Kurnia yang juga sudah peduli.
Integritas dan proses pemilu ini.
Kami sangat menghargai itu.
Untuk kegiatan yang disampaikan.
Kecurangan dalam terminologi penekanan.
Apa yang dilakukan.
Ketua, perintah ketua sudah jelas.
Kepada seluruh jajaran.
Maka beliau mengatakan.
Belum diketahui. Kenapa?
Sudah dilakukan penelusuran.
Ke provinsi, kabupaten.
Kota apakah mengetahui.
Apakah ada laporan, apakah
Ada dugaan sampai itu.
Disampaikan belum? Yang kedua,
Tentu kami tidak bisa.
Memaksa apa yang disampaikan Mas Kurnia.
Silahkan lapor ke kami.
Bagaimana kami tahu kalau Mas Kurniawan
Dicubit, wong saya tidak tahu di dekatnya Mas Kurniawan.
Saya tanya temannya Mas Kurniawan.
Benar nggak Mas Kurniawan dicubit?
Sampai saat ini belum tahu.
Dan saya tidak punya kompetensi untuk menilai itu.
Kalau tuh kami ada laporan.
Berterima kasih dan sudah.
Kita sampaikan dan ketua sampaikan.
Kalau yang berkaitan penegakan.
Silakan lapor kepada kami.
Dan itu akan kami limpahkan.
Karena memang bukan domain kami.
Bukan itu wenang kami.
Untuk menilai apakah itu.
Pelanggaran etik atau bukan.
Yang menilai adalah.
DKPP. Itu yang.
Bahwa kawan-kawan sudah melapor.
Yang sudah tepat dan.
Pak Toto. Lapornya ke DKPP.
Kami juga uang, kami juga berterima kasih kalau ada.
Tapi kami tentu akan.
Limpahkan itu, kita ada proses begini, Ibu.
Setiap laporan dugaan.
Apakah kajian dalam
Laporan ini memenuhi syarat formil.
Materialnya, buktinya ada.
Setelah itu baru kita.
Telusi dugaannya apa?
Penanganan anggaran administrasi kah?
Undang-undang yang lain kah?
Nah, ini kita sampaikan.
Selesaikan, sudah kita selesaikan.
Sudah kita selesaikan. Kita tidak.
Boleh menolak setiap laporan.
Kalau ada laporan yang
Masuk pasti kita.
Sampaikan dalam status.
Laporan, kenapa kok tidak
Ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Dan itu dipublish dan itu bisa.
Dilihat. Karena itu kami.
Bisa bekerja bergandengan, inilah.
Bagian dari kerjasama.
Kami tidak mampu sendiri.
Tapi dengan bantuan.
Masyarakat, kawan-kawan pegiat.
Pemilu, kawan-kawan pemerhati.
Pemilu itu adalah mitra.
Strategis kami dan kami sangat.
Menunggu kita bergandengan tangan.
Bersama ayo menciptakan.
Pemilu yang berintegritas.
Saya ingin memastikan apakah
Kemudian dari katakan, saya
Mengutip pernyataan Anda, ada 20.
Sengketa yang sudah diselesaikan.
Dari 21 itu atau mungkin.
Dari sengketa lain yang saat ini masuk.
Ke Bawaslu, memang betul.
Atau ditemukan ada.
Pengubahan secara sengaja tiga partai.
Politik di beberapa wilayah.
Dari TMS menjadi MS.
Kami tidak dalam kapasitas, memang ada.
Misalkan dari beberapa perkara itu.
Yang akhirnya kita terima.
Pemohon merasa dia ini sudah.
Diverifikasi oleh penyelenggara.
Oleh KPU ternyata.
Tidak. Nah, di dalam situ itu.
Akhirnya terjadilah dibuka.
Dibuktikan apakah benar.
Yang ini MS menjadi TMS.
Oh, ternyata ada sudut pandang.
Yang keliru. Oh, benar itu.
Memang di TMS kan.
Karena apa? Karena memang.
Tapi yang ini datanya.
Tidak dimiliki oleh pemohon.
Tapi dimiliki oleh.
KPU, dan itu bukti-bukti.
Itu baru terang.
Setelah dibuka bersama-sama.
Pembuktian, barulah ketahuan.
Oh, ini ada, ini tidak. Yang kemarin.
Itu hanya sampai pada titik.
Di persidangan sampai detail.
Kita buka sehingga.
MS menjadi TMS. Kenapa TMS?
Kenapa MS? Buktinya.
Apa dugaan itu? Itulah.
Maka kemarin itu.
Terjadi salah satunya mediasi.
Terjadi yang ada lima.
Perkara kita minta.
KPU untuk melakukan.
Permohonannya. Lalu ada.
Lagi yang tapi ada lagi yang sudah kita tolak.
Memang tidak terbukti.
Dugaan-dugaannya tidak terbukti.
Jadi ada beberapa dari 20.

Sebagian atau seluruhnya.
Jadi itu karena ada.
Ada. Tidak sekedar.
Mas Kurnia, kalau misalnya melihat yang.
Mendengar yang disampaikan oleh Pak Toto.
Pak Toto tadi.
Bawaslu memiliki sistem.
Memiliki skema apakah kemudian.
Tidak cukup dan tidak cukup.
Juga untuk memulihkan rasa.
Kepercayaan ya, karena saya lihat itu.
Yang menjadi masalah saat ini.
Iya, benar sekali.
Buktinya, KPU mana.
Yang bermain. Sejak awal.
Kami sudah sampaikan ada.
Ketua Bawaslu memahami.
Dan apa dampaknya?
Terhadap pelapor tersebut.
Upaya hukum itu dengan
Pertimbangan yang sangat panjang.
Akhirnya mereka bisa.
Jalur DKPP tersebut.
Maka dari itu kami tentu
Sangat berharap agar
DKPP segera memanggil.
Memeriksa bahkan menjatuhkan.
Yang tadi dilaporkan.
Andainya nanti dalam proses.
Pembuktian akhirnya DKPP.
sanksi berat tersebut.
Ini menjadi awal, Mbak Putri.
Baru tahapan awal penyelenggaraan pemilu.
Kita sudah disuguhkan.
Dengan dugaan praktik.
Kecurangan ini. Pemilu masih
Sangat panjang di waktu yang sama.
Kami melihat ada beberapa lembaga.
Pengawas penyelenggara pemilu.
Yang rasa-rasanya melempem.
Menelusuri berbagai dugaan pelanggaran tersebut.
Bawaslu kemarin.
Tayangan CNN harusnya.
Pak Toto dan Komisioner.
Bawaslu Land itu bisa.
Menonton, bahkan sudah melihat harusnya.
Bagaimana ada pengakuan.
Dari salah seorang saksi.
Seorang komisioner KPU.
Keangkuhan dan mengatakan.
Sesuatu hal yang saya rasa.
Tidak pantas diucapkan oleh seorang pejabat publik.
Hal hal itu tentu akan kontras.
Kalau kita bandingkan dengan
Pernyataan pernyataan dari Ketua Bawaslu.
Beberapa waktu sebelumnya.
Kita tentu tidak berhenti pada
Penegakan etik, Mbak Putri.
Kalau memang ada unsur tindak pidana.
Kami tentu tidak segan.
Untuk membawanya ke jalur penegakan hukum.
Iya, betul. Saya akan terakhir.
Ke Pak Toto karena harus.
Segera ada kegiatan lain.
Pak Toto, kalau misalnya dilihat.
Dari kacamata yang lebih luas.
Bagaimanapun peristiwa ini.
Itu kaitannya erat sekali.
Dengan tingkat kepercayaan publik.
Terhadap penyelenggara pemilu.
Bagaimana sekarang Bawaslu?
Bisa memastikan atau bisa.
Juga bisa mengambil kembali.
Rasa kepercayaan publik.
Sebagai salah satu penyelenggara pemilu.
Oke.
Kami sampaikan bahwa Bawaslu sejak
Awal sudah komit.
Untuk memberikan rasa aman.
Nyaman, dan hasil pemilu yang terpercaya.
Karena itu Bawaslu sangat hati-hati.
Untuk tidak celometan.
Salah satunya apa?
Kalau itu pelanggaran.
Kalau itu tidak ada bukti.
Maka kita akan belum sampai.
Apa yang disampaikan oleh ketua.
Bagian dari kehati-hatian memberikan rasa percaya.
Agar setiap dia melakukan tidak hoax.
Tidak menebar fitnah.
Tapi melaporkan ada dugaan.
Seluruh masyarakat Indonesia melihat.
Dan saya juga melihat Mas Kurniawan.
Sekali lagi, kalau mereka lapor ke kami,
Tapi melapornya ke CNN.
Oke, apakah menurut Anda sekarang.
Apakah menurut Anda sekarang
Yang saat ini dilakukan.
Yang beredar di publik ini adalah fitnah, Pak Toto?
Bukan, justru itulah kebenarannya.
Tapi harus dibuktikan.
Kami tidak menerima itu laporannya.
Kan kebetulan CNN menerima laporan.
Seandainya itu yang tadi itu ke kami.
Kami akan proses juga sama.
Cuman tidak kami tayangkan.
Lalu kita dalam bentuk apa?
Ada pelanggaran pidananya.
Seperti yang disampaikan Mas Kurniawan.
Kita akan teruskan ke polisi.
Pak Toto, Sungguh kami berterima kasih adanya laporan ke CNN.
Ke pegiat pemilu.
Tapi belum laporan ke kami.
Tapi kami hormat, itulah mitra.
Lalu mereka lapor ke DKPP.
Salurannya yaitu.
Kalau nanti etik, kami pun akan melimpahkan.
Ke DKPP tidak bisa kami tangani.
Apa yang disampaikan itu sudah benar.
Melalui saluran yang benar.
Tapi kami dituding tidak bisa berbuat apa-apa.
Saya katakan, oh enggak, kami sudah berbuat.
Tidak kita.
Dan saat kami tanya,
Apakah sampean tadi diintimidasi? Tidak. Loh.
Kan kami tidak bisa ngomong ada intimidasi.
Padahal kami tidak punya bukti.
Bagaimana nanti masyarakat percaya pada kami?
Itu yang ingin kami sampaikan.
Kalau mereka lapor ke kita.
Lalu tidak kita tindak lanjuti.
Salah kita, tidak berintegritas.
Harus, tapi sampai saat ini.
Belum ada laporan.
Dan kalau sudah ada laporan.
Buktinya sudah kita tangani.
21 ada 9.
Dalam bentuk laporan dan temuan.
Tapi yang satu ini yang ramai beredar itu.
Dan kami berterima kasih.
Masyarakat, rakyat punya kanal.
Dan kami berharap.
Oke, silakan, silakan Mas Kurnia.
Bawaslu itu, Pak Toto.
Pasti Pak Toto memahami secara utuh.
Bagaimana regulasi undang-undang pemilu itu.
Bawaslu itu punya tugas juga sebagai pengawasan.
Jadi bukan hanya duduk.
Menunggu laporan dari masyarakat.
Pertanyaan saya lebih lanjut.
Apakah Pak Toto dan teman-teman Bawaslu
Menjadikan rentetan peristiwa.
Sejak hari Senin tanggal 12 Desember itu menguap.
Sebagai salah satu petunjuk.
Ada indikasi pelanggaran.
Atau mungkin penyelenggara pemilu daerah.
Ancaman dan intimidasi.
Pak Toto tentu membaca.
Itu bukan anonim.
Secara jelas disampaikan namanya.
Berasal dari daerah mana.
Bukankah itu merupakan petunjuk?
Dalam proses penegakan hukum.
Informasi itu dijadikan petunjuk.
Alat bukti lain.
Jadi bukan mengatakan misalnya.
Memberitahukan kepada masyarakat.
Menyerahkan kepada CNN.
Justru video CNN itu adalah petunjuk.
Bagi penyelenggara negara.
Yang punya tugas pengawasan.
Bukan hanya untuk ditonton.
Dan dibahas, tapi justru.
Dijadikan petunjuk untuk
Menelusuri apakah benar.
Diwarnai dengan praktik kecurangan.
Demikian, Mbak Putri.
Terima kasih. Justru itu kalau kita
Duduk, mohon maaf sekali lagi, mohon maaf.
Tanpa mengurangi rasa hormat kepada kawan-kawan.
Pegiat, kami sudah melakukan.
Ada 88 temuan.
Artinya teman kita ini datang.
Kita ini bergerak. Apa yang disampaikan
Ketua itu memerintahkan kepada.
Jajarannya untuk menggali itu.
Sudah 8 hari.
Hasil penggalian itu apa?
Oke, ya. Sampai saat ini.
Belum ada ditemukan.
Belum sampai saat ini belum ada.
Kawan yang ditanya lalu.
Mengaku, mereka diam.
Itu yang kami dapat.
Dan semoga dengan adanya Mas Kurniawan.
Nanti kepercayaan kepada Bawaslu.
Juga akan meningkat karena didorong oleh.
Mas Kurniawan. Dan kita buktikan.
Apakah ada laporan?
Yang kita hentikan, kami terima kasih.
Diingatkan, kami tidak.
Anti kritik, berterima kasih.
Dan kami akan selalu memperbaiki.
Kinerja kami. Terima kasih.
Berita ini kan sudah beredar banyak, videonya sudah ada.
Tidak ditemukan, berarti.
Hal-hal yang disampaikan itu.
Satu sisi tidak ditemukan, Mas Kurniawan.
Dengan segala hormat, satu sisi tidak.
Temukan, tapi ada banyak lain yang kita temukan.
Khusus yang ini sudah kita buktikan.
Mereka sudah lapor ke DKPP.
Tapi tidak ke kita.
Ya itu kan temuannya dari masyarakat sipil yang.
Kurniawan yang terhormat, seandainya.
Kami bekerja sama dengan Kamama.
Lebih tahu hukum, maka.
Laporannya memilih tidak ke Bawaslu.
Tapi ke DKPP, karena kalau lapor ke
Bawaslu pun tetap akan kita.
Limpahkan ke DKPP. Karena
Sampean sudah paham. Jadi memang perspektifnya.
Berbeda. Kalau kami berharap.
Bawaslu itu proaktif, sedangkan
Pak Toto ini berharap Bawaslu itu.
Duduk tenang sambil
Itu pernyataan Pak Kurniawan yang.
Sangat tidak tepat kalau saya duduk.
Diam Bawaslu tidak ada dong ada.
Temuan 88 itu.
Tidak ada penyelesaian sengketa dua.
Mas Kurniawan, Pak Toto. Pak Toto tadi 80-an tadi itu.
mas kurniawan pak toto
Baik, Mas Kurnia, Pak Toto.
Kita sampai kemarin.
Masih menyelesaikan sengketa.
Mas Kurnia, Pak Toto, saya sudahi.
Diskusi ini karena sudah.
Tidak kondusif lagi. Terima kasih.
Pak Toto sudah bergabung malam hari ini.
Di CNN Indonesia.
Kami tunggu terus tentunya.
Berkaitan dengan apa yang mungkin.
Nanti akan ditemukan oleh Bawaslu ke depannya.
Terima kasih Pak Toto malam hari ini sudah.
Bergabung. Saya ke Mas Kurnia sekarang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bertanya kepada Anda sekarang, apakah DKPP menurut Anda saat ini
Menjadi last resort? Ya, tentu tidak last resort, Mbak Putri. Tetapi itu adalah upaya konkret sebagai langkah dari tim hukum yang sudah dititipkan kepercayaan oleh
Masyarakat. Maka dari itu kami berharap DKPP dapat menyusun langkah.
Langkah-langkah cepat menerima laporan tersebut, menyidangkan, memanggil.
Memeriksa dan lain sebagainya. Apa upaya lain? Kalau memang
Terbukti ada manipulasi informasi.
Manipulasi surat dan dokumen.
Maka ranahnya bukan
Ranahnya adalah tindak pidana.
Salurannya bukan ke DKPP.
Tentu ke aparat penegak hukum.
Poin pentingnya adalah.
Kami ingin memastikan.
Penyelenggaraan pemilu ini.
Tapi orang-orang yang diberikan
Digaji oleh negara.
Untuk memastikan proses pemilu itu bersih.
Jangan sampai diisi oleh.
Orang yang bermasalah.
Ini sebenarnya momentum untuk bersih-bersih.
KPU dan penyelenggara pemilu lainnya.
Betul, Mas Kurnia.
Tapi kita tahu selama ini.
Kurang bertaji. Kemudian.
Tidak dikeluarkan rekomendasi baik itu.
Oleh Bawaslu ataupun KPU?
Ya, maka dari itu di
Kita menantang DKPP.
Dengan berbagai bukti.
Yang sudah diberikan.
Oleh tim hukum, lagi-lagi.
Bukti itu tidak hanya
Informasi yang selama ini beredar.
Mestinya sebagai petunjuk.
Untuk menelusuri lebih dalam.
Dokumen-dokumen yang sudah disajikan.
Nanti kami berharap.
DKPP dapat membuka terang.
Peristiwa ini. Apakah
Perubahan data di
Sipol atau sistem informasi partai politik.
Kami lengkap datanya.
Maka dari itu, Mbak Putri,
Selalu menyampaikan kepada KPU kalau ada kesempatan.
Sipol tersebut. Buka.
Data Sipol tanggal 7.
Kami ingin tahu.
Apakah tanggal tersebut ada
Perubahan metadata atau tidak.
Misalnya dari awalnya datanya.
Misalnya tidak memenuhi syarat menjadi.
Memenuhi syarat. Tapi kan mereka
Selalu berdalih, mereka mengatakan sipol itu.
Alat sudah terbuka, padahal yang terbuka.
Itu seremonialnya, bukan itu poinnya.
Yang kami tanyakan adalah.
Tunjukkan kepada masyarakat.
Demikian, Mbak Putri. Baik, baik.
Mas Kurnia, terima kasih malam hari ini sudah.
Bergabung, bolanya sekarang.
Ada di DKPP karena laporan.
Juga sudah masuk. Sekalipun.
Memang pasti ada proses administratif.
Yang mengikutinya, kita lihat.
Nanti perkembangannya seperti apa. Semoga dalam
Waktu dekat. Mas Kurnia, terima kasih banyak.
Malam hari ini sudah bergabung. Mohon maaf.
Tadi saya salah sempat memanggil nama Anda.
Dan kami sampaikan juga.
Malam hari ini kami juga sudah mencoba.
Untuk mengundang pihak KPU.
Dan juga DKPP, tapi.
Berhalangan hadir. Mas Kurnia, terima kasih.
Terima kasih, Mbak Putri.